Dalam rapat paripurna yang digelar pada Jumat 18 Februari 2022.
DPR RI telah resmi menetapkan nama 7 anggota KPU dan 5 anggota Bawaslu terpilih.
Nama ini selanjutnya akan dibawa ke DPR.
Dibawa DPR ke Presiden Joko Widodo untuk kemudian dilantik dan disahkan.
Ketua DPR RI Puan Maharani memimpin langsung rapat paripurna.
Hasil uji kelayakan calon anggota KPU dan Bawaslu periode tahun 2020.
Sebelum menyepakati 12 nama anggota KPU dan Bawaslu terpilih,
Puan terlebih dahulu menanyakan pada seluruh anggota yang hadir.
Baik secara luring maupun daring.
Usai mendapat persetujuan seluruh anggota.
Puan Maharani langsung mengetuk palu sidang paripurna sebagai bentuk pengesahan.
Dalam rapat paripurna kali ini, tampak tidak ada interupsi dari fraksi mana pun.
Meski sebelumnya ramai dibicarakan soal proses pemilihan yang sulit mencapai mufakat.
Hingga harus dilakukan voting secara tertutup.
Anggota KPU terpilih yakni.
August Mellaz, Parsadaan Harahap, Yulianto Audrajat, dan Idam Holik.
Sementara 5 anggota Bawaslu terpilih adalah.
Lolly Suhenty, Puadi Rahmat Bagja, Totok Haryono, dan Herwin Malonda.